Perhubungan menyebut hari ini hingga besok menjadi puncak arus balik Lebaran.
Di gerbang tol Kalikangkung, Semarang, Jawa Tengah.
Antrean kendaraan ke arah Jakarta mulai terjadi sejak Minggu sore.
Diprediksi kepadatan terus meningkat hingga malam nanti.
Pihak Jasa Marga menyebut terjadi peningkatan jumlah kendaraan hingga 59% ke arah Jakarta.
Sementara ke arah Semarang terjadi penurunan jumlah kendaraan hingga 72%.
Untuk mengurai kepadatan, petugas berlakukan sistem satu arah atau one way.
Dari gerbang tol Banyumanik hingga gerbang tol Kalikangkung.
Kementerian Perhubungan menambah layanan penyeberangan dari Bakauheni ke Merak.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyebut rute penyeberangan dari Sumatera ke Jawa.
Ditambah dari 131 menjadi 146 trip.
Jumlah kapal yang dioperasikan atau.
Pergerakan itu insya Allah satu hari.